Aku sama sekali nggak marah soal itu.
Cuman ya kadang-kadang aku suka bingung aja.
Kenapa kamu seperti itu?
Aku sendiri juga nggak tahu.
Enggak, pokoknya kamu di sini.
Nanti dari sana aku akan bilang satu kalimat.
Kalau emang kuping kamu itu bagus, kamu pasti bisa dengar.
Satu kalimat aja.
Kamu dengar ya?
Aduh, nggak ngerti.
Telat lagi gua.
Ngapain sih tuh si Andre pakai jemput-jemput Dewi segala?
Mentang-mentang punya banyak duit.
Kalah start terus.
Kamu Gustaf kan?
Dewinya masih ada.
Saya mau ketemu Dewi.
Iya, dari tadi, Mas.
Itu Andre udah nungguin tuh dari jam berapa tuh?
3 jam sebelum pulang.
Kelihatannya sih mesra banget, Mas.
Pakai telepon-teleponan segala lagi, pegang-pegangan tangan.
Gustaf, jadi mereka sekarang lagi ngobrol.
Tadi, sekarang udah pergi.
Pergi, udah pergi.
Tadi, saya cerita tadi, Ma.
Kamu tahu nggak dia pergi ke mana?
Tolong kamu kasih tahu ke saya ke mana dia perginya.
Saya belum selesai ngomong, dia pergi.
Sial banget ah.
Gajian masih lama lagi.
Duit udah habis.
Enak banget jadi Dewi.
Belum apa-apa, udah banyak yang deket.

Udah gitu tadi pulang dijemput lagi sama dua cowok sekaligus.
Yang jemput kelas kakap.
Banyak yang jemput.
Kenapa deh, badan namanya pegel-pegel.
Tapi setidaknya Maya dapet duit banyak.
Makasih Allah, ini Maya seneng banget.
Lagi megang duit banyak lagi.
10.000. Eh, tunggu, tunggu, nggak 10.
11.000.
Oh iya, makasih 11.000. Iya. Oh iya bener 11.000. Kang Gustaf, pantesan tadi Maya dengar ada anjing menggonggong.
Ternyata Akang di sini. Mirip.
Tega banget sih, Mai.
Tapi kalau dilihat-lihat,
Maya sekarang nih lebih gelis, lebih cantik.
Tuh, kulit aja udah bersihan sekarang.
Perawatan ya, banyak duit.
Kang, langsung aja ya.
Akang sebenarnya tuh mau minjem duit atau mau makan?
Ya ampun Maya, tahu banget isi hati Akang.
Sebenarnya sih Akang nggak mau minjem duit, tapi
Langsung aja, Akang mau minta duit sama Maya, boleh ya?
Boleh, Kang. Silakan Akang pilih mau berapa.
Aja gak apa-apa.
Akang tuh emang bener-bener ya, kerja Kang.
Lo laki sempurna gue.
Kena pukul terus, padahal gue baik.
Udah dibantuin ngitung juga.
Bibi tadi ketemu sama bapaknya Dewi di makamnya Sita.
Lagi-lagi dia memaksa Bibi untuk mempertemukan dia sama Dewi, Mai.
Emang kenapa sih, Bi?
Kalau Paman ketemu sama Teh Dewi, mereka kan juga punya hak untuk saling ketemu dan saling kenal, Bi.
Bibi takut dia akan mengambil Dewi karena dia sudah kehilangan Sita.
Dia pasti akan mengambil Dewi.
Dan menjauhkan Dewi dari Bibi, Mai.
Bibi gak sanggup kalau harus kehilangan Dewi.
Bibi percaya deh. Teh.
Dewi itu bukan orang seperti itu.
Andaikan paman mau ngambil Teh Dewi.
Teh Dewi pasti nggak mau, Bi.
Kak Dewi nggak mau kehilangan Bibi.
Teh Dewi tuh sayang banget sama Bibi.
Tapi Bibi masih takut.
Shock Bibi aja belum hilang karena
Bibi belum berani untuk mempertemukan Dewi sama bapaknya.
Mai, tolong ya kamu jaga dulu rahasia ini, Mai. Tolong.
Teh Dewi jangan sampai tahu dulu mengenai bapaknya.

Bibi tenang ya, Maya janji ya, Maya nggak kasih tahu.
Dan telah ku berikan seluruh hati. Re?
Kita ngapain ke sini?
Nggak tahu, aku ngerasa selama ini.
Ya, kadang-kadang aku marah sama kamu.
Terus bisa kadang-kadang aku baik sama kamu.
Ya sekarang di sini aku meminta maaf.
Aku sama sekali nggak marah soal itu.
Cuman ya kadang-kadang aku suka bingung aja.
Kenapa kamu seperti itu?
Aku sendiri juga nggak tahu.
Ah.
Bentar, bentar. Aku mau coba tes kuping kamu.
Enggak, pokoknya kamu di sini.
Nanti dari sana aku akan bilang satu kalimat.
Kalau emang kuping kamu itu bagus, kamu pasti bisa dengar.
Satu kalimat aja. Kamu dengar ya?
Aduh, gak ngerti.
Aku nggak ngerti deh.
Ini aku, weh.
Aduh, jauh banget.
Apa aku bisa dengar ya?
Kamu siap ya?
Pak, ada mobil Pak Andre di depan.
Kamu berhenti di belakang mobilnya.
Saya mau turun.
Aku cinta sama kamu dan baru kali ini aku nyadarinnya.
Garut.

aku benar benar cinta sama kamu
Sampai jumpa.